Kita ke informasi selanjutnya, Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla memberikan suaranya di TPS 004 Jalan Brawijaya 4 Pulo Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kalla datang bersama dengan istri dan juga ada anak serta cucunya.
Kala berharap pelaksanaan pemilu di seluruh tanah air berjalan aman dan juga lancar.
Ya, Kalla mengungkapkan apabila Indonesia bisa menyelenggarakan pemilu serentak 2019 dengan cara dengan lancar, maka Indonesia memiliki citra positif di tengah adanya kompleksitas pemilu di beberapa negara.
Dan meskipun demikian, Kalla mengakui adanya laporan kekurangan logistik seperti kertas suara.
Oke, Bu, makasih.
Jarang yang di atas itu, terkecuali negara-negara yang katakanlah otoriter.
Tapi ini cukup bagus. Dan ini sama dengan di luar negeri, dalam negeri, itu atensi atau partisipasi masyarakat itu sangat tinggi sekali.